2 Desember lalu, seorang mahasiswa NWR ditemukan tewas bunuh diri di dekat pusara ayahnya.
Korban diduga depresi akibat kekasihnya.
Ia memaksa korban melakukan aborsi dua kali selama mereka berkencan.
Dari kejadian ini, kekasih korban yaitu Bribda Randi Bagus Harisa Songko.
Ditahan di Mapolda Jawa Timur.
Kasus ini menjadi salah satu fakta bahwa hubungan yang tidak sehat.
Atau dikenal dengan istilah toxic relationship.
Nyata terjadi dalam relasi antar manusia.
Hubungan yang seharusnya memberikan rasa aman dan nyaman.
Disalahgunakan salah satu pihak.
Sehingga menimbulkan konflik berkepanjangan.
Dan akhirnya membahayakan pihak yang lain.
Toxic relationship biasanya ditandai dengan perilaku merusak.
Mendominasi, mengontrol, dan memanipulasi pihak lain.
Korban dalam toxic relationship dihantui rasa takut, khawatir, dan lelah.
Karena dipaksa dalam bersikap.
namun korban biasanya terjadi dalam perhubungan yang berbeda
Biasanya tidak berani keluar dari hubungan tersebut.
Dan memilih untuk mengorbankan diri.
Toxic relationship tidak melulu meliputi hubungan percintaan.
Tetapi juga bisa terjadi dalam lingkup terdekat.
Seperti keluarga, pertemanan, dan pekerjaan.
Aku sampai waktu itu even kayak give up gitu sih.
Kayak udahlah, kalau misalnya memang tidak berakhir sama pasangan aku yang ini.
Aku beneran kayak udah putus asa gitu.
Aku bisa bilangnya kayak aku nggak tahu lagi mau sama siapa.
Mood swing jadi gampang banget ke-trigger untuk marah.
Terus kayak, I don't know, kayak ngerasa capek aja gitu.
Kayak hilang semangat aja untuk
Toxic relationship dapat dilatar belakangi trauma masa lalu.
Serta tingginya ekspektasi pelaku terhadap korban.
Ia menegaskan bila hubungan sudah terasa tidak sehat,
Korban harus mampu mengevaluasi diri.
Serta berani untuk menyampaikan ketidaknyamanannya kepada pelaku.
Gap antara ekspektasi dan realita gitu.
Pada pelaku sebetulnya mungkin riwayat di keluarga sebelumnya.
Ada komunikasi yang kurang baik dalam keluarga.
Bisa jadi juga ada trauma-trauma masa lalu.
Yang tidak bisa diproduksi dengan baik.
Tidak bisa diproses dengan baik.

Dia juga tidak bisa mengadaptasi apa yang terjadi pada dirinya.
Jadi ada rasa tidak nyaman pada dirinya yang diproyeksikan pada orang lain. Itu
Agar dapat terhindar dari hubungan yang tidak sehat,
Anda harus percaya diri, turunkan ego dan ekspektasi terhadap seseorang.
Carilah lingkungan dan pola komunikasi yang baik dengan lawan bicara.
Entah pasangan ataupun lingkup sosial.
Dengan demikian, kritik dan saran selama berinteraksi bisa diberikan dan diterima dengan baik.
keempat jadilah penceritakan
Jadilah pencerita dan pendengar yang baik.
Terakhir, carilah bantuan profesional atau orang yang dapat dipercaya.
Untuk membantu menghindari Anda dari toxic relationship. Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.